Ampun, Gusti Prabu.
Hamba ingin melaporkan.
Ada kekacauan yang terjadi di sebuah desa.
Siapa yang telah berani membuat keonaran di wilayah kerajaanku?
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba tidak tahu.
Ampun, Gusti.
Apa ini, Paman?
Ketika hamba mengejar penyusup itu.
Hamba berhasil merobek kain selendangnya sebelum dia kabur.
Apa Paman yakin?
Kalau Paman sudah memeriksa semua kamar.
Ampun Gusti Prabu.
Bohong.
Ada satu kamar yang hamba belum periksa.
Ratu Subang Larang.
Periksa kamar Ibunda Ratu Subang Larang.
Tapi Gusti Prabu.
Aku akan menemani paman.
Untuk memeriksa kamar Ibunda Ratu Subanglarang.
Mari, Paman.
Izinkan Ananda untuk masuk.
Kamu boleh istirahat sekarang.
Baik, Gusti Ratu.
Maafkan Ananda, Bunda.
Kalau Ananda sudah lancar.
Ananda Surawisesa.
Apa ada seorang penyusup?
Yang masuk ke kamar Bunda.
Periksa kamar ini.
Periksa kamar ini.
Sebenarnya ada apa ini, Ananda?
periksa kamar ini
Kenapa bundamu membunuhku?
Maafkan Ibunda.
Ibunda tidak mengerti maksud perkataan Ananda.
Jangan buat aku.
Prajurit.
Jangan izinkan Bunda.
Keluar dari kamar ini.
Betapa hebatnya permainanku.
Sekarang sudah tidak ada lagi yang bisa menghalangi keinginanku.
Untuk menguasai Pajajaran.
Prabu, dengarkan Bunda dulu. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Gusti Allah, ada apa ini?
Prabu, hamba ingin.
jangan lupa like share dan subscribe ya

Mengapa Rai terlalu membela Pajajaran?
Aku dan Raka Walangsungsang tidak ada niatan sedikit pun untuk melepaskan diri dari Pajajaran.
Apalagi ingin mendirikan Caruban.
Rai telah salah paham.
Tapi yang Nimas dan Raka lakukan sama juga mengkhianati kerajaan Pajajaran.
Rai, Nimas, tahan.
Raka dan Nimas sama saja mencoba ingin memberontak kerajaan Pajajaran.
Anak-anakmu akan saling membunuh tanpa aku perlu turun tangan untuk membunuh keturunanmu.
Silakan. Ngapain kamu kemari? Waduh, ini galak pisan. Bi, saya minta tolong.